Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Apa kalian sudah mengingkar janji?
Keterlaluan ya kalian.
Gak kasih tahu keluarga.
Maksudnya apa sih?
Bener-bener cantik ini perempuan.
Assalamualaikum Umi Mariam.
Allah, rajin banget.
Begini, Umi Mariam.
Kebetulan saya tadi ada bisnis dan goal.
Nah, saya beli barang-barang buat di rumah.
Saya ingat Umi Mariam.
Ini maaf, ada sedikit buat Umi Maryam.
Terima kasih, Bang Kardun.
Lebih baik Bang Kardun taruh di rumah aja.
Kan lebih ngebutuhin.
Semua kebutuhan ayah di rumah sudah dipenuhi sama ipar dan anak ayah.
Makasih ya, Bang.
Mari Bang, assalamualaikum.
Ini perempuan yang mesti diperjuangin nih.
Kenapa sih punya laki kebangetan banget?
Udah tahu itu istri ustadz.
Masih aja digodain, digangguin, ya Allah.
Rasanya nih, wah ayo unyeng-unyeng.
Aduh, Umi Maryam.
Ya Allah.
Nyiram gua.
Gue yang nyiram lo, ha? Kenapa?
Lu mau marah? Marah aja.
Lu pikir gue takut? Silakan marah.
Juga seneng, Bang, kalau diceraiin.
Capek bang, punya laki.
Kagak pernah nyenengin hati.
Gue nih mendingan sekarang jadi janda seumur hidup.
Daripada terus terang jadi istri lo.
Gak berhenti-berhenti lo nyakitin gue.
Terus, Pak, nyakitin mulu, nyakitin mulu.
Laki pulang tuh mestinya lu sambut dengan senyum, dengan kopi.
Dasar perempuan gila!
Bener-bener nyesel gua kawin.
Kita lagi pada ngobrol nih.
Gimana, Re, masalahnya?
Firman sudah ditahan sama polisi dan sekarang semuanya diurus sama lawyer Rere.
Kata Bang Ojo, liar kan pusing. Polisi kok jadi pusing sih?
Bukan liar, Bang Haji, tapi lawyer.
Itu bahasa Inggris, Bang. Artinya pengacara.
Maklumin aja dah namanya tukang bubur.
Nggak ngerti bahasa Inggris. Kirain liar, nggak luyer.
Nggak apa-apa, Bang Haji. Ya, walaupun Bang Haji nggak paham bahasa Inggris.
Apalagi kalau Bang Haji bisa bahasa Inggris.
Bisa bisa buka outlet bubur ayam di luar negeri.
Insya Allah, Bang.
Terus itu orang sekarang diapain dia?
Iya, sampai persidangan dan keputusan hukumnya, Mak.
Kalau Rere paling sesekali datang sebagai saksi.
Dan korban yang terlibat.
Bagus deh kalau begitu.
Biar dia tahu kalau perlu ya hukum mati aja.
Ya ampun, Pok, kejem amat.
Emang mesti digituin biar laki-laki tuh nggak main sembarangan aja sama perempuan.
Biar semua perempuan bisa bebas kayak Rere.
Gak takut lagi.
Dan karena itu.
Sekarang semuanya ikut sama Rere yuk.
Aduh, Kak Rere.
Joni seneng banget, Kak.
Diajak kakak makan di sini.
Kenapa emangnya, John?
Masalahnya Joni belum pernah makan.
Yang namanya di restoran mahal gini.
Nih juga baru pertama kalinya nih makan di sini.
Joni tuh serinya.
Ngelihat orang makan di restoran mahal.
Nyicipin rasanya aja.
Makanya Joni harus bersyukur.
Makasih ya, Kak Rere.
Ya udah sekarang kita pesan makanan dulu yuk.
Pilih, Rek.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Robi, kok cincinnya Robi sama Rere sama?
Apa kalian sudah mengikat janji?
Keterlaluan ya kalian.
Gak kasih tahu keluarga.
Maksudnya apa sih?
Kalau udah nggak mau menghormati emak.
Gak usah pakai begini-beginian.
Maksud mak?
Tapi kita kan belum makan.
Makan di rumah.
Di rumah juga banyak makanan.
Iya, ntar urusannya jadi berabe.
Kan bisa dibicarain baik-baik.
Aku bener-bener gak enak, Rob.
Aku beneran gak enak.
Kamu tenang aja ya. Kamu.
Duduk dulu deh.
Tenang aja, Re.
Nanti kalau di rumah saya jelasin sama emak.
Insya Allah semuanya akan baik baik saja.
Maklumin sifat emak.
Emak memang keras.
Mungkin emak takut kali kalau.
Nggak jadi sama Rumana.
Kalau aku boleh tahu.
Gimana sekarang perasaan kamu?
Lu udah dikasih tahu belum sama si Robi?
Kalau dia itu udah tuker cincin.
Sama si Rere.
Roh kagak tahu, Mak.
Dia itu dua-duanya udah gak sopan lagi.
Sama kita sebagai orang tuanya.
Jangan nuduh sembarangan.
Habis kalau bukan Rere yang maksa.
Si Robi kan hatinya udah sama si Rumana.
Kita kan semua udah tahu.
Rumana sama Robi itu udah.
Gak ada apa-apa lagi, udah gak ada hubungan.
Apa-apa lagi, udah selesai.
Tetap aja mereka tuh saling cinta.
Itu si Rere deh.
Pasti tuh masih suka nyosor-nyosor aja.
Sama si Robi. Masya Allah, Ma.
Pikiran sampai segitu.
Amat sih. Mungkin aja.
Iya, Pok. Robi sama Rere.
Kan partner kerja.
Mungkin biar tambah akrab.
Yaudah kalau gitu suruh aja si Robi.
Dari situ biar nggak sama-sama si.
Ngorbanin kerjaan begitu.
Kasian Robinya dong, Mak.
Si Robi kudu tetep ama.
Rumana itu kan lebih memilih orang lain.
Laki-laki lain yang lebih kaya.
Yang lebih terhormat.
Jadi Robi udah gak ada.
Kesempatan lagi, Mak.
Tapi gue yakin kalau si.
Robi itu jodohnya sudah emang.
Kalau Joni suruh pilih sih.
Kak Rum sama Kak Rere.
Kan sama-sama cantik.
Sama baik-baik duanya. Nah.
Jadi dapet satu aja tuh.
Jadi juga udah syukur alhamdulillah. Duh.
Lu tuh masih kecil, lu udah genit.
Sampai jumpa.